Saya atas nama pribadi, keluarga, bangsa, dan negara,
Menyampaikan duka cita yang mendalam atas berpulangnya.
Menteri PAN RB hari ini, Jumat 1 Juli 2022.
Pukul 11.10 di Jakarta.
Pak Tjahjo adalah pribadi yang tenang dan sederhana.
Seorang tokoh teladan dan nasionalis sejati.
Yang penuh integritas dan setia mengabdikan dirinya.
Untuk masyarakat, bangsa, dan negara.
Semoga almarhum Pak Tjahjo Kumolo mendapatkan tempat terbaik.
Di sisi Allah SWT dan keluarga yang ditinggalkan.
Diberikan ketabahan dan keikhlasan.